Putar balik sekarang.
Bang, tapi arah gue ke sana, Bang, nggak ke sana, Bang.
Aduh, tolong deh.
Tulis semua deh.
Kalau gue lagi berantem sama Roman.
Masa ribut terus sih sama Roman?
Lo apa-apaan sih dateng-dateng ganggu sih?
Siapa yang ganggu sih, Lan?
Gua ke sini itu.
Gue pengen jenguk Tante Tiana.
Dan sekalian jemput nyokap gue.
Ini kan puisi.
Puisi dari Roman.
Dari penyiar radio.
dari penyiar radio
Oh, jadi si Gibran itu bisa bikin puisi juga?
Sama kayak Rompis.
Lo mikir apa sih?
Di dunia ini yang bisa bikin puisi itu cuma Roman.
Tapi kok bisa kebetulan gitu ya?
Lindungilah mama dan bapak.
Semoga mereka berdua sampai dengan selamat.
Jadi gak sabar.
Mama sama bapak sampai.
Motor gua tuh.
Gue.
Udah, gak apa-apa.
Lu anterin gue deh.
Putar balik sekarang, ya.
Wah, Bang, tapi arah gue ke sana, Bang, nggak ke sana, Bang.
hei ada apa nih
Pak, ini ada apaan?
Sumpah demi Allah saya bukan maling motor, Pak.
Kalau misalnya maling ngaku, penjara penuh.
Itu kan si Roman.
Kenapa pula dia diseret-seret?
Wah, nggak beres nih.
wah jangan jangan dia kebetulan maling juga
jangan ini gak betul
Apa-apaan pula ini?
Kalau ngomong kayak jalan tol lempang kali gua.
Aku anak sekolahan, kau tengok nih gaya aku.
Eh, kalau lo pelajar mana buktinya?
Minta.
Aku tengok nih.
Udah nggak usah lama-lama.
Aku anak sekolahan.
Lo jangan ikut campur.
Temen lo ini maling motor.
Tin, tapi beneran aku bukan komplotan dari mereka.
Kamu percaya sama aku.
Iya, aku percaya sama kau.
Udahlah, bawa aja ke kantor polisi.
Udah lah, Bang.
Udah jangan kayak gini lah.
Udah damai aja kita.
Ini nih pelajaran yang gak baik.
Udah tahu temennya melakukan kesalahan.
Pakai dibela lagi.
Mau minta damai lagi.
Eh, kalau lu ikut campur.
Kamu saya bawa ke Polsek Cibubur.
Udah.
Mak, kayak mana pula lah si Roman bisa dituduh maling motor kayak gitu.
Aduh, maaf banget ya, Mbak.
Saya nggak sengaja.
Saya lagi buru-buru. Nggak apa-apa.
Ya, Mbak.
Kok tiba-tiba perasaan gue gak enak ya?
Kenapa, Lan? Oh enggak, tadi nggak sengaja nabrak suster terus jatuh.
Lan, malam ini kita pulang ya.
Soalnya malam ini papa yang mau nemenin mama di rumah sakit.
Nama lengkap kamu?
Saya nggak tahu apa-apa.
Saya nggak bersalah, Pak.
Kita akan bicarakan itu.
Tapi tolong ikuti peraturan di sini.
Sebutkan nama lengkap kamu.
Tapi beneran, Pak.
Saya nggak bersalah, Pak.
Saya tidak akan menangkap adik kalau nggak salah.
Tapi emang beneran saya nggak bersalah, Pak.
Jadi tolong lepasin saya.
Sumpah saya nggak tahu apa-apa, Pak.
Yang jadi masalah, warga melihat adik.
Sedang bersama maling motor yang mereka kejar.
Adik malam ini di sini dulu.
Kalau dalam waktu 2 kali 24 jam.
Andin tidak bersalah.
Kami akan bebaskan.
Bawa Adi ini ke sel.
Jam tangan dan handphone.
Pak.
terima kasih pak
terima kasih pak
Sudah sampai kita di Jakarta, Mak.
Mama senang kali.
Lihat gedung-gedung tinggi banyak kali di sini.
di medan tak ada satupun
ya jangan kok paham
Ada satupun.
Jangan kau bandingkanlah.
Kampung kita dengan Jakarta.
Mama harus telepon Oman.
Mama harus kasih tahu Oman.
Kalau kita sudah tiba di Jakarta, Pak.
Tak kau lihat.
Sudah hampir tengah malam ini.
Sudah tidurlah si Roman.
Tapi mama itu sudah janji sama Oman.
Kalau sesampainya kita di Jakarta.
Mama harus kasih kabar.
Macam tak ada besok saja kau ini.
Sekarang kita langsung ke tempat kawanku itu.
Kita menginap di sana.
Ya sudahlah.
Kau SMS saja dia.
Jangan kau telepon.
Kasian, besok sekolah dia.
Bapak ini kalau tidak ada Oman di mata Bapak.
Pasti saja perhatian kali.
Tapi kalau ada Oman selalu saja kelahi.
Gengsi kali bapakmu.
Ah.
Itu.
Saya nggak bisa tidurnya di luar aja, Pak?
Saya janji saya nggak akan kabur.
Tidak bisa, Dek. Ini sudah peraturan.
Apalagi rencanamu ini ya Allah.
Ya Allah, apa yang harus aku bilang ke mama dan bapak?
Bisa pingsan mereka kalau tahu aku sekarang ada di sini.
Gimana dengan penghargaan yang akan aku terima lusa?

Ya sudah, kalau Bapak tak mau datang.
Biar mama saja yang datang.
Yang bilang tidak mau pergi ke Jakarta itu siapa?
Makanya dengar dulu baik-baik.
Aku mau suruh kau itu beli tiket pesawat terbang.
Biar cepatlah kita sampai di Jakarta.
Jadi mama sama bapak bisa datang?
Kalau Bapak tak ke Jakarta.
Macam mana bisa aku buktikan pada orang-orang kampung itu?
Kalau kau benar dapat penghargaan.